Iya, aneh banget.
Masa ada bangunan di dalam hutan?
Udah tua lagi bangunannya.
Manusia serigalanya ke mana?
Ya, nggak ada.
Tempat itu aneh.
Selidikin yuk.
Berbalik.
Masa ada bangunan sih?
Iya, aneh banget.
Masa ada bangunan di dalam hutan?
Udah tua lagi bangunannya.
Manusia serigalanya ke mana?
Nggak ada. Iya, hilang. Tempat itu.
Aneh. Selidikin ya.
Ya, maaf, maaf, maaf, maaf.
Jack.
Kok banyak beranak?
Ya? Kok itu
Manusia biasa ya?
saya udah ngikutin
kok itu kayak manusia
Semua warga di kampung ini.
Sangat ketakutan dengan aksi kita, Bos.
Mereka keluar dari hutan ketakutan, Bos.
Kita itu adalah.
Berarti sebentar lagi mereka akan menjual tanah-tanahnya.
Aku bisa tawar dengan harga miring banget.
Pak Broto ini benar-benar seorang bos.
Yang sangat cerdas.
Itu kan Pak Broto.
Ternyata selama ini.
Manusia serigala itu bohongan.
Li, aku udah rekam semuanya.
Bagus tuh, Pril.
Tapi jangan sampai lenyap.
Kalau hilang nanti kita nggak ada barang bukti lagi buat kasih tau.
Iya, Li.
Kita cuma main, ya kan, Dam?
Kita mau main petak umpet.
Udah ketahuan ya.
Tadi aku sembunyi di sini.
Ayo kita tangkap mereka.
Eh, buka topengnya.
Udah, buka topengnya.
Kita udah nggak perlu berpura-pura lagi.
Lagi juga anak-anak ini udah pada tahu kok.
Buka, buka udah.
ayo tau prt cepetan
Ini apaan sih rame-rame?
Ini gak sesuai brief tau.
Kalian pada berantem aja.
Buruan tangkep.
Udah buka aja topengnya.
Ini lepas topengnya.
Kita selamat.
Kita semua selamat.
Berkat monster serigala itu kayaknya dia baik banget deh.
Untung aja kita dibantuin sama manusia serigala.
Gak ada apa-apa juga.
Ada manusia serigala.
Bapak tuh cuma ngigo.
Menurut buku Kids yang Mochi baca tuh.
Manusia serigala itu cuma me to the tos.
Iya, Pak Broto.
Itu adanya di komik.
Bapak mimpi kali.
Saya nggak mimpi, beneran.
Makanya sebelum tidur itu baca doa.
Wah, ternyangka.
Ternyata selama ini kamu ya yang meneror kampung saya.
Naon coba maksudnya?
Pakai sok-sokan ada manusia serigala segala.
Dasar serigala berbulu mata.
Berbulu domba, Pak Rete.
ya itu maksudnya
Bulu mata mah serigala di salon.
Kesel saya, Bu.
Bukan apa-apa, kurang ajar maneh.

hah nunggu dulu
Kamu. Bangun lu. Ampun. Ah, udah.
Iya, Pak.
Saya ngaku salah.
Saya cuma pengen dapetin tanah murah, Pak RT.
Murah, murah, tanah murah.
Dua kali satu saya beliin nanti.
Itu tanah kuburan Pak Rete.
Langsung aja bawa ke kantor polisi.
Iya benar, Pak RT, ayo.
Ampun Pak RT, ampun.
Jangan bawa saya ke kantor polisi, Pak RT.
Jangan bawa Pak RT.
Saya tadi lihat manusia serigala asli.
Pak Broto udah nakut-nakutin warga.
Bikin kampung ini resah.
Sekarang pakai nggak bohong deh bilang ada manusia serigala asli.
Untung aja ada anak-anak.
Kalau enggak, kejahatan Pak Broto teh nggak bisa kebongkar kalau bukan karena anak-anak.
Ayo sip lah.
Nggak boleh diulang.
Jadi kita ngapain sekarang, Pak Rete?
Masih terbawa emosi.
Jangan terlalu emosi atuh Pak Rete kan udah reda.
Malum pemain baru.
Oh iya, belum bisa mengatur emosi turun naiknya.
terima kasih om serigala
Kita jadi aman lagi.
Kali dia berubah. Iya, Rafa.
Terima kasih, anak-anak.
Sudah mau mempercayai saya.
Makanya begini jadinya.
Apa Om Wira bisa balik jadi
Manusia biasa lagi.
Seperti sudah takdir saya.
Permintaan saya cuma satu.
Warga cukup tahu.
Kalau manusia serigala itu adalah mitos.
Om akan hidup tenang di hutan.
Rafa nggak takut sama manusia serigala.
Manusia serigalanya baik banget, Kak.
Rafa nggak akan takut kalau baik banget.